Sutopo dan Mahlu, pekerja teknik mitra kerja PLN Jember dengan hati-hati bekerja di ketinggian
Meter, memperbaiki kabel listrik untuk melayani pelanggan di Kampung Renteng, Desa Sumberwuluh.
Kecamatan Candipuro, Kabupaten Lumajang. Kampung Renteng menjadi salah satu kawasan yang terdampak.
Pemadaman listrik di area awan guguran panas Semeru 4 Desember lalu. Dari 30 ribuan pelanggan yang
Terdampak, satu persatu daerah mulai dialiri listrik. Namun tentunya kerusakan beberapa fasilitas.
Menjadi pekerjaan tantangan tersendiri. Bahkan bila jaringan sudah terpasang tidak serta-merta.
Listrik bisa dialirkan. Ya, perbaikan jaringan tidak hanya dari luar saja, namun juga termasuk perbaikan
Jaringan di dalam rumah. Pasalnya, bila jaringan luar sudah diperbaiki, otomatis aliran listrik
Ke dalam rumah ini juga sudah masuk. Padahal dengan kondisi kerusakan.

Anda bisa melihat seperti itu kabelnya putus dan juga menjuntai ke bawah, dan tentu saja ini juga.
Perlu mendapat perhatian karena pastinya berpengaruh terhadap keselamatan orang di dalam rumah maupun di
Sekitar rumah. PLN sendiri menyatakan untuk keamanan pengaliran harus sudah mendapat asesmen dari
BPBD. Ini sudah mati yang di sana. Ada beberapa prioritas, katakanlah rumahnya itu rusak atau instalasinya.
Kami putus sampai rumah. Nah, dengan maksud dan tujuan supaya penghuni itu aman. Ada juga untuk yang kita.
Nyalakan dengan sebetulnya harusnya dengan persetujuan BPPN ya, BPD, supaya kondisi di situ.
Itu aman ya. Kampung Renteng, Desa Sumberbulu, Lumajang menjadi salah satu kawasan pemukiman terdampak.
panas bukuran semeru empat desember yang mengalami keadaan yang sangat berbahaya dan terlalu berbahaya
Yang mengalami kerusakan fasilitas listrik yang parah. Terdapat 677 pelanggan PLN di pemukiman ini.
Dan hingga hari ke-12 sekitar 100 pelanggan masih mengalami pemadaman. Tidak hanya karena awan panas.
Guguran atau banjir bandang susulan yang merusak jaringan luar, namun juga instalasi listrik di
Dalam rumah pelanggan yang juga mengalami kerusakan. Wida Subianto, Agadipa, Lumajang, Jawa Timur.